Raden mah euy. Jagoan. Udah tampan teh. Berwibawa, elmuna, jurusna ke araraneh.
Kalau saya perempuan mah saya juga mau sama Raden.
Sanes kitu, Nyimas. Akhirnya ada yang mau nikah sama saya. Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, sebentar. Bukannya ini kain.
Teteh ini? Bukan, itu kainnya teteku. Alah si Amin, beruang madu ini mah Amin. Ayo atuh Akang, ikut sama saya. Katanya mau kawin sama saya. Amin, saha eta man?
Atuh ini teh. Kurang ajar. Berani sekali kalian para lelaki masuk ke wilayah kerajaan kami. Amak amin.
Emang ini kerajaan apa tuh? Tahu aing mah. Prajurit.
Lepaskan mereka.
Aku
Aku.
Mereka adalah temanku.
Lancang sekali kau.
Kalau kau memang teman mereka.
Berarti kau juga harus kami tangkap.
Cilaka ini mah.
Aya nu ngabela oge akhirnya.
Berani sekali kau ikut campur.
Kembali ke istana.
Terima kasih banyak.
Kamu selalu membantu.
Di satu waktu yang tepat.
Biasa memang hebat.
Nya atuh saha heula guruna ieu kamu?
Sekarang kita lanjutkan perjalanan.
Apa yang terjadi?
Terasa cemas seperti ini?
Ibunda sangat mengkhawatirkan.
Raimu Rara Santang.
Karena sampai sekarang.
Dia belum kembali juga, nak.
Kalau sampai Ibunda Kentring Manik tahu.
Rara Santang belum kembali sampai sekarang.
Ibunda Kentering Manik pasti akan marah sekali.
ibu na gentering manik pasti akan marah sekali na
Izinkan aku mencarinya.
Ibunda juga ingin mengutusmu untuk pergi.
Tapi Nanda Prabu Surawisesa tidak akan mengizinkan.
Ibunda sangat cemas dengan keadaan ini.
Dan belum lagi.
Ibunda sangat memikirkan Raimu Kian Santang.
Aku akan tetap mencari mereka.
Meskipun aku harus melawan Tita Rai Prabu.
Asalkan itu bisa membuat ibunda.

Bukan hamba ingin bermaksud.

Izinkanlah hamba untuk mengurus Gusti Ratu Kentring Manik.
tapi izinkanlah hamba untuk mengurus gusti ratu gentering manik
Bunga apa itu, Praharsini?
Ini adalah bunga doang.
Bunga yang sedang dicari oleh Nimas Rara Santang.
Hamba akan menghadap Gusti Ratu Kentring Manik.
Dan hamba akan mengatakan.
Bahwa Nimas Rara Santang sudah kembali.
Aku
Hebat Raden mah euy.
Udah tampan teh.
Berwibawa, elmuna, jurusna ke araraneh.
Tuh, kalau saya perempuan.
Saya juga.
Mau sama Raden.
Enggak. Maksudnya teh gini.
Kalau paman jadi perempuan.
Atuh ka Raden ganteng kieu mah nya. Malah hararese.
Maksudnya teh gini.
Gimana kalau Raden Abiyasa diajak?
Ya, nyari Raden Kian Santang.
Apa hubungannya Rara Santang dengan Kian Santang?
Orang yang sudah membunuh ayahku.
Aku harus mencari tahu.
Kian Santang sudah mati.
Percuma Rara Santang mencarinya.
Kian Santang selamat.
Itu tidak mungkin.
Aku harus mengikuti Rara Santang.
Sebelum dia bertemu Kian Santang.
Kian Santang akan mati di tanganku lebih dulu.